Terima kasih masih bersama kami.
Diduga usai mengkonsumsi jajanan permen.
Dua siswi kelas 1 SD di Kota Bogor mendadak teler sepulang sekolah.
Keduanya bahkan mengalami pusing, mual, sakit dada, hingga tidur seharian.
Polisi menyita sampel permen mencurigakan itu untuk diuji laboratorium.
Puluhan wali murid di SD Panaragan, Kota Bogor.
Memeriksa kesehatan anaknya kepada petugas medis pada Rabu siang.
Hal ini dilakukan karena sebelumnya.
Dua siswi kelas 1 ini mendadak teler sepulang sekolah.
Keduanya bahkan sempat merasakan debar-debar hebat, sakit di dada.
Mual, pusing, hingga tertidur seharian.
Usai diselidiki, kedua gadis berusia 6 tahun itu
Mengaku sempat jajan permen di depan sekolah dan akhirnya teler.
Tidur terlelap di kursi nyender.
Tidurnya tuh nggak melek gitu, kayak yang mabok ya, maaf gitu. Terus gitu.
Dia sempat mimpi.
Katanya mimpinya sendiri, dia di sana nggak ada siapa-siapa.
Pas pulang dari BTM, 4.30-an dari rumah.
Jantungnya berdebar, dia nangis.
Ibu pegangin dada dede sakit katanya.
Saya pegangin dadanya ya. Emang kenceng banget itu.
Nggak wajar, kan kita tahu kondisi anak sendiri ya.
Paling dia kalau tidur siang pun paling sampai sejam, setengah jam, 1 jam gitu ya. Ini.
Terus seharian dan selama seharian itu dia nggak minta.
Solo.

Tidur terus, kayak mata tuh kayak dikasih lem gitu. Sampai paginya saya bangun untuk sekolah, tetap tidur terus.
Para orang tua, guru, dan polisi langsung bertindak.
Razia sejumlah jajanan pun dilakukan dan kemudian diuji laboratorium di Mabes Polri.
Kejadian serupa bahkan pernah terjadi di pemukiman Cikaret.
Seorang siswa SD juga teler setelah mengkonsumsi permen.
Kita sudah melakukan.
Langkah-langkah, kemudian salah satunya itu yang tadi dilihat ya dari Puskesmas.
Mereka sudah koordinasi dengan orang tuanya, juga memeriksa anaknya.
Kemudian kita juga sudah mengumpulkan para pedagang di sekitar sini.
Para wali murid berharap pemerintah segera bertindak.
Lantaran ancaman bahaya permen mengandung narkoba terus mengancam anak-anak sekolah.